Kaesang Pangarep putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kembali membuka gerai baru di Jalan Raya Tenggilis, Surabaya.
Kedai yang diberi nama Sang Pisang ini merupakan gerai yang ke-13.
Dalam kesempatan itu, Kaesang menyempatkan diri melayani pembeli.
Inilah salah satu gerai milik Kaesang Pangarep, putra bungsu Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang berada di Jalan Tenggilis, Kendang Sari, Surabaya.
Meski baru dibuka, gerai ke-13 miliknya bernama Sang Pisang ini.
Langsung diserbu para pembeli hingga terlihat mengular panjang.
Tak sekedar ingin mencicipi sang pisang buatan anak orang nomor satu di negeri ini.
Para pembeli mengaku juga ingin mengabadikan momen langka berfoto dengan Kaesang.
Sang Pisang sendiri merupakan gerai yang menjual varian rasa olahan pisang berbentuk nugget.
Bagi Kaesang, bisnis ini memang serius ditekuninya.
Tak sekedar untuk keuntungan pribadi, tapi juga untuk memberi manfaat bagi orang lain.
Yakni mempopulerkan jajanan tradisional dan membuka lapangan pekerjaan bagi orang lain.
Itu dari dulu tuh buka outlet itu pengen yang namanya buka lapangan pekerjaan.
Kita di Surabaya aja sekarang kita sudah menyerap hampir 20.
Tenaga kerja.
Bahkan Kaisang berencana untuk menargetkan membuka gerai sang pisang ini.
Dengan jumlah gerai mencapai 300 unit di seluruh tanah air.